Ya, kami menyampaikan kembali tentang 100 bangunan liar yang di kolong tol Pluit arah Bandara Pejagalan Penjaringan Jakarta Utara terbakar pada Sabtu pagi.
Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru, kita kembali terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan di kawasan Tol Pluit, Jakarta.
Selamat siang Arief, kita terhubung kembali sejauh ini bagaimana nasib warga yang korban kebakaran yang sempat terjadi pada kemarin ini?
Ya, selamat siang Alfian. Memang pasca terbakar pada Sabtu pagi kemarin, saat ini warga untungnya sudah menempati posko-posko pengungsian yang ada di dekat di bawah kolong tol Pluit menuju ke arah bandara.
Dan dari pantauan saya di sini ada 3 posko kemanusiaan yang berdiri, salah satunya milik dari Dinas Sosial, lalu dari Pemkot Jakarta Utara.
Dan juga dari pihak Kelurahan Pejagalan.
Dan juga selain posko pengungsian sudah tersedia ada tiga bantuan-bantuan yang terdiri dari sandang dan juga pangan itu juga sudah didistribusi sejak kemarin.
Ya, menurut informasi dari Sekretaris Kelurahan Pejagalan Bapak Mulyadi yang mengatakan total sudah ada 900 kotak atau 900 box yang sudah didistribusikan ke lokasi kebakaran.
Dan 900 box itu terdiri dari sembako, mie instan, dan juga pakaian.
Pakaian bersih layak pakai, selimut, matras, dan juga terpal.
Dan juga pada pagi tadi juga baru sampai juga bantuan berupa pakaian seragam untuk anak sekolah, baik itu untuk anak SD dan juga anak SMP.
Dan memang aktivitas warga sejak pasca kebakaran kemarin hingga siang hari ini, warga masih banyak yang mencari sisa-sisa barang-barang yang mereka miliki.
Dan memang untuk saat ini belum ada keterangan resmi apakah warga yang menjadi korban kebakaran ini akan direlokasi.
Ke suatu tempat karena memang dari pihak terkait, yaitu dari Kelurahan Pejagalan, masih fokus pada bantuan kemanusiaan bagi para korban.
Ya Arief, kalau kita tahu bahwa kebakaran ini terjadi di bawah jalan tol begitu ya.
Apakah kebakaran ini juga mengganggu atau sempat merusak konstruksi jalan tol?
Apakah sudah ada uji kelayakan dari Jasa Marga melihat bahwa dipastikan api bisa juga merusak konstruksi jalan tol ini?
Sejak pagi tadi dari pantauan saya, para petugas dari Direktorat Jenderal Bina Marga itu sudah bekerja di TKP kebakaran, terutama di lokasi kolong tol yang menjadi tempat kebakaran ini.
Dan di belakang saya ini beberapa pekerja dari Bina Marga tadi sudah melakukan pengukuran dan juga pengecekan.
Termasuk salah satunya adalah mengambil sampel material dari kolong tol yang menjadi lokasi kebakaran.
Memang jika dari pantauan saya di sini, di bawah kolong tol ini memang materialnya ini berwarna hitam pekat.
Karena memang akibat dari lalapan api.
Dan dari para pekerja Dirjen Bina Marga ini mereka bekerja untuk mengumpulkan sampel.
Nah, namun sayangnya dari pihak pekerja Bina Marga yang ada di sini saya tidak bisa mengkonfirmasi.
Sebagaimana langkah-langkah mereka untuk melakukan uji sampel.
Karena dari sepengetahuan saya, uji sampel yang mereka ambil dari material yang ada di sini nanti mereka akan uji lab dulu.
Dan setelah uji lab dulu nanti akan baru ketahuan.
Apakah dari material yang ada di sini itu masih cukup layak atau tidak.
Nah, dari penglihatan saya, dari pantauan saya di sini memang secara fisik itu di bawah kolong tol ini memang tidak ada kerusakan yang berarti.
Atau dengan kata lain sebetulnya dari secara konstruksi baik-baik saja untuk material tolnya sendiri.
Namun hanya warnanya saja yang berwarna hitam pekat.
Dan biasanya dari informasi yang sudah saya kumpulkan, keputusan apakah ini layak atau tidak ini.
Bisa baru keluar 1 minggu atau 2 minggu lagi untuk menguji dari laboratorium. Alfian.
Ya Arief, kalau kita tahu bahwa permukiman yang ada di bawah kolong tol ini merupakan pemukiman ilegal begitu ya.
Lalu sejauh ini apakah ada upaya-upaya dari pemerintah setempat, Jakarta Utara misalnya, untuk melarang warga untuk kembali menempati kolong tol?
Yang ditakutkan akan terjadi kebakaran-kebakaran selanjutnya begitu.
Ya, memang betul sekali, Alfian.
Pengakuan dari Sekretaris Kelurahan Pejagalan.
Mulyadi mengatakan memang bangunan yang ada di sini sekitar ada 117 kepala keluarga dengan total jiwa itu ada 315 korban yang terdampak.
Di sini mereka semua adalah bangunan liar karena memang sejatinya wilayah di kolong tol ini adalah milik dari PT CMNP.
Dan yang menarik tadi juga dari Sekretaris Kelurahan Pejagalan Mulyadi mengatakan 2 minggu sebelum kebakaran ini terjadi.
Dari pihak Kelurahan Pejagalan itu sudah mengirimkan surat kepada warga di sini untuk
Pindah atau untuk ditertibkan terkait karena di sini adalah aset dari PT CMNP.
Dan memang tadi dari keterangan dari Sekretaris Kelurahan Pejagalan Mulyadi, pasca kebakaran ini memang dari pihak kelurahan.
Fokus kepada bantuan dulu untuk tanggap darurat selama 4 hari ke depan, dan nanti setelah 4 hari itu nanti akan diadakan evaluasi.
Dan nanti evaluasi ini nanti apakah nantinya akan merelokasi warga atau tidak, ini masih belum bisa diputuskan karena memang masih menunggu dulu. Dan tadi juga dari Sekretaris Kelurahan menegaskan bahwa untuk relokasi sendiri juga itu belum bisa diputuskan mereka akan direlokasi ke mana.
Jadi untuk sementara dengan alasan kemanusiaan, warga yang menjadi korban kebakaran masih diizinkan untuk tinggal sementara di bawah kolong tol ini. Alfian.
Baik, terima kasih Arief Kurniawan melaporkan langsung dari kawasan Penjaringan, Jakarta Utara.